Informasi selanjutnya, Ketua Umum PSI Grace Natali menjalani pemeriksaan di Ditkrimsus Polda Metro Jaya.
Grace Natali diperiksa terkait laporan yang dilayangkan Persaudaraan Pekerja Muslim.
Grace dilaporkan dengan tuduhan penistaan agama karena dalam pidatonya ia menolak perda syariah.
Grace Natalie menyatakan pada agenda pemeriksaannya ia akan memberikan klarifikasi mengenai duduk permasalahan dalam pidato yang disampaikannya pada ulang tahun PSI keempat beberapa waktu yang lalu.
Ia mengucapkan terima kasih atas dukungan masyarakat dan Grace mengaku siap menjalani proses hukum.
Grace menjelaskan kasus hukum yang dijalaninya saat ini merupakan bentuk peneguhan bahwa partainya berkomitmen mengusung prinsip anti korupsi dan anti intoleransi.
Grace mengklaim proses hukum yang dijalaninya tidak mengganggu fokus PSI pada pemilu 2019.
Jadi hari ini sebagai warga negara yang baik, kami memenuhi.
Undangan klarifikasi dari Polda Metro Jaya terkait dengan laporan yang disampaikan oleh Persatuan Pekerja ya, Pekerja Muslim yang di kuasa hukumnya adalah Bang Egy Sujana.
Hari ini panggilannya klarifikasi.
Jadi kami memenuhi panggilan tersebut untuk menjelaskan apa duduk permasalahannya.